Mulu ah. Iya. Aku baru aja nolak ajakannya. Menurut kamu gimana? Sebaiknya kamu pergi, biar pikiran
Kamu. Adik kamu tuh bener-bener keterlaluan. Gara-gara dia, Papa jadi nyalahin Mama. Padahal salah Mama.
Mama nggak perlu nyalah-nyalahin.
Terus juga. Loh, maksud kamu
Apa? Ma, waktu itu usia aku udah 9 tahun, aku udah tahu semua kejadian.
Ri, kamu belum tidur? Belum, Mah. Mbak, tadi itu Mama ngomong apa sih sama Mbak? Biasalah, Mama curhat sedikit sama Mbak. Mbak.
Sakit. Mudah-mudahan kalau kita udah dari sana, kita bisa dapat.
mar aku tahu kamu pasti benci sama aku

Suster, jangan. Riri. Aduh, kamu ngapain sih, Ri?
Ini Pak, tehnya. Riri ke mana, Ma?
Mana Mama tahu. Memangnya setiap hari Mama harus jagain dia apa? Pa? Ada apa sih, Pa? Kamu lihat Riri nggak? Enggak.
Papa udah lihat di kamar Evina?
Belum? Udah, di kamar Vina nggak ada, di bawah juga nggak ada.
Kamu pikir-pikir dulu sebelum terlambat. Karena kalau kamu
Pergi, kamu pasti nggak akan ketemu sama orang tua kamu lagi. Aku nggak akan nyesel.
Serius. Ri, Ri, Ri, Ri, Ri. Maaf Pak, mau cari siapa?
Saya nyari Riri anak saya yang ngontrak.
Saya tidak sempat menanyakannya.
Sepertinya akan pergi jauh, Pak. Makasih, Bu. Permisi. Ri, Ri, Ri, tunggu dulu deh. Ya? Kamu masuk duluan aja ya. Kamu tunggu aku di dalam. Loh, emang
Kamu mau ke mana? Enggak gini, aku mau ngambil uang. Kita tuh perlu uang.
Tapi kalau dalam 2 jam aku nggak balik, kamu pergi aja.
Ntar aku nyusul. Enggak, enggak. Aku nggak mau pergi sendirian, Do. Ri.
Pasti doain kamu biar kamu bisa mencapai cita-cita kamu dan kuliah kamu juga cepat selesai. Ri, Ri tunggu Ri, Ri. Jaga diri kamu, Mas. Riri.
Bandung, Bandung, Bandung.

Thank you.
Ayo. Ayo. Ayo, turun, turun. Pak, masa? Apa? Bandung, Bandung, Bandung, Bandung. Ayo Bandung, ayo Bandung, Bu. Garut, Garut, Garut, Garut, Garut, Garut. Garut, Garut, Garut, Garut, Garut. Oh, Garut, Garut. Masuk, masuk. Masuk, anak nggak tahu diri. Kau.
Bikin malu orang tua.
Papa gundulin rambut dia.
Mak, sebentar, sebentar, sebentar.
Pa, Papa sabar dulu, Pa.
Tenang dulu, Pa.
Mita, dia sudah membuat malu keluarga Mita.
Papa tenang dulu, Papa.
Nggak perlu lakuin ini.
Mita pasti akan jagain Riri.
baik kakak biarkan dia langsung